Halo, selamat malam. Rangkulan maut Jokowi untuk barisan para mantan mirip dengan poligami.
Seperti yang kita ketahui, poligami jauh dari cita-cita keluarga berencana.
Karena endingnya beresiko menjadi keluarga bencana.
Analogi ini agaknya pas dengan koalisi Jokowi belakangan ini.
Obesitas koalisi lantas melupakan preferensi, ideologi, dan sikap politik yang hakiki.
Obesitas memang menyebabkan ketidaklincahan, sulit untuk kita bergerak.
Dan jika sudah kronis harus menjalankan tindakan operasi.
Bayangkan betapa bahayanya situasi ini.
Belum lagi oposisi yang tersisa hanyalah menjadi macan ompong.
Tanpa kekuatan untuk mengkritisi dan menyeimbangi.
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro.
Inilah kupas tuntas Gula Jokowi Lumat Oposisi.
Bukan masalah problem upah. Ini ekonomi nggak bertumbuh. Apa bahasa yang pas kira-kira? Ya nggak tahu saya. Apabila kami diperlukan, kami siap untuk membantu. Kalau

Gitu, Pak, ya. Sangat mesra. Banyak nggak suka mungkin. Sangat mesra. Dan kita sepakat untuk menempatkan.
Kepentingan nasional di atas segala kepentingan.
Kalau sholat ada imam, ada makmum.
Makmum yang datangnya di belakang kan.
Namanya makmum masbuk. Wah, terus, terus, terus.
Ya, sebelum kita mulai mengenai serba-serbi koalisi dan oposisi.
Saya malam hari ini tidak sendiri karena sudah ada rekan-rekan.
Dari beberapa kampus di Jakarta.
Salah satunya dari UPN Veteran Jakarta.
Terima kasih sudah datang.
Baik, kita akan bicara serba-serbi koalisi dan oposisi.
Politik pilpres memang sangat melelahkan.
Bertarung penuh peluh seperti musuh bebuyutan.
Eh, ujung-ujungnya saling berpelukan.
Pertunjukan politik yang berisi narasi intelek.
Berakhir seperti drama percintaan.
Peristiwa politik ini bersaing ketat.
Dengan kisah jagat hiburan.
Contohnya Lucinta Luna yang keguguran.
Atau artis yang mengumbar isi rekening tabungannya.
Negeri ini memang penuh dengan guyonan.
Tidak ada yang mengalahkan Simbah yang satu ini.
Bân presiden mèlè nomer bârâmpa? Nomer 2. Sapa nyamana?
Rori, saya nama dua siapa?
Mungkin Simbah jarang nonton berita politik.
Tapi setelah Prabowo, maksudnya Prabowo tadi mengakui kekalahan.
Masih ada secercah harapan untuk menjaga eksistensi.
Sampailah Prabowo dan Jokowi membina rekonsiliasi.
Pertemuan MRT berlanjut ke kencan istana.
Mengumbar kemesraan antara Prabowo dan Jokowi.
Ya biasalah, datang ke istana, makan nasi atau cemal-cemil sedikit.
Ngobrol tentang masa depan negeri, lalu berjanji setia sehidup semati.
Melupakan permusuhan yang telah terjadi.
Kalau umpamanya kita tidak masuk kabinet.
Kami tetap akan loyal.
Di luar sebagai apa istilahnya check and balance.
Kan kita di Indonesia nggak ada oposisi, Pak.
Ya Pak ya.
Oke, gosip pun bergerak liar.
Seliar Badak Ujung Kulon, yang jelas banyak orang terkejut.
Layaknya diserang mercon.
Gosip ini jelas bukan kelas keset.
Yang sulit dipercaya seperti weton.
Kabar jabatan penting.
Yang akan diberikan Jokowi kepada Prabowo.
Membuat partai koalisi Jokowi kalang kabut.
Bak disengat tawon.
Konon nih pertentangan ini lebih menegangkan.
Yang muncul di Megatron.
Para senior koalisi seolah-olah berkata.
Anak baru kok sudah dapat lakon.
Begini, kalau di istilah makmum masbuk itu.
Jamaah yang datangnya belakangan.
Kalau datang belakangan ya pastinya duduknya masa di depan.
Yang kedua, kalau mau masbuk itu.
Mengulang sesuatu yang tidak dikerjakan oleh.
Yang dia terlambat diulang.
Ditanya komitmennya dulu.
Artinya Mas, artinya apakah boleh Mas?
Tapi dapatnya jangan sekarang, nanti aja.
Lu gabung aja dulu, tapi nggak usah dapat sekarang.
Itu maksudnya Cak Imin.
Ya itu nanti dipertimbangkan oleh Pak Jokowi kan. Mana.
Mana makmum yang sudah datang duluan.
Kalau di kita yang datang duluan.
Hari pertama itu dapat unta kalau hari Jumat.
Artinya yang sudah selama ini bekerja untuk memenangkan Pak Jokowi.
Sementara yang mau membantu datang belakangan.
Sebaiknya nanti dapat bagian kalau sudah ikut bekerja selama satu tahun. Ya kalau.
Kalau dianalogkan dengan makmum masbuk ya seperti itu.
Jadi paham ya apa yang dimaui partai-partai koalisi.
Meski sudah ditemui Prabowo.
PKB merasa banyak lebih sumbang kontribusi untuk Jokowi.
Ya, sebagai pendukung tulen Jokowi tentu saja.
PKB merasa lebih berhak dapat jatah menteri.
Kalau di kereta api nih PKB ada di kelas priority.
Sementara Gerindra mungkin di kelas ekonomi.
Agak dekat kamar mandi.
Perlahan tapi pasti Gerindra tetap gencar bersafari.
Banyak partai yang mereka datangi dan sowan sana sini.
Berhubung soal menteri ada di tangan Jokowi.
Paling pas kalau Prabowo jawabannya seperti ini.
Boleh tepuk tangan nggak untuk Pak Prabowo ya, biar nggak sepi ya.
Lagi pula sekarang katanya nggak ada lagi koalisi.
Nggak ada lagi kubu ini, kubu itu, apalagi cebong, apalagi kampret ya.
Mesin kekuatan politik mulai menderu.
Masa depan rakyat Indonesia di branding menjadi isu.
Teman-teman kalau ke parlemen sekarang coba lihat, ya Pak Presiden.
Di MPR itu nggak ada lagi tuh koalisi.
Ya, mulai dari PD Perjuangan sampai P3. Sekarang.
Ragap, Ragap itu rapat gabungan sama semua musyawarah.
Tentu ini karena peran Bapak Presiden.
Yang kemarin itu semua yang lolos pemilu dirangkul.
Ya, begitulah ya.
Satu persatu kubu lawan sudah kasih sinyal mau merapat.
Diundang ke istana, wartawan kemudian mencatat.
Lalu ditonton oleh rakyat.
Banyak yang mikir betapa santuy suasananya, kata anak zaman now ya.
Jika semua dapat tempat.
Nah, kalau yang kayak begini tidak ada tuh saling kritik dan dinding.
Menyekat, tapi giliran ada bus Cina jadi Transjakarta.
Oke, kita akan balik ke topik semula, kembali ke laptop ya.
Bagaimana urusan Demokrat yang katanya juga mau merapat?
Ya, kita berbicara itu, tetapi belum sampai ke sebuah.
Sebuah keputusan.
Ya, jadi masih teka-teki, belum ada keputusan.
Ya mungkin Pak Prabowo ya. Gimana nih kalau ex koalisi BPN kayak Partai Demokrat?
Kemudian ikut ambil kue di koalisi gendutnya pemerintah.
Saya dengar-dengar nih ada jatah kursinya juga loh.
Dalam safari politik ya, Prabowo Subianto juga menyambangi Golkar.
Ya, kalau dalam konteks pencernaan nih, sesuatu yang mengganjal dalam perut.
Memang mudah diselesaikan dengan obat pencahar.
Begitu pula dengan urusan politik.
Cukup dengan strategi Lebaran, datangi partai satu-satu.
Ganjalan politik bisa beres dengan silaturahmi sebagai jalan keluar.
Cara cara seperti Pak Prabowo ini butuh keahlian komunikasi politik tingkat tinggi.
Butuh 3 SKS untuk bisa menguasai materi ini.
Luar biasa nggak?
Nah, memangnya Pak Prabowo itu sampai luar biasa gini lulusan mana sih?
Pak? Hebat banget ilmu politiknya.
Saya hari ini kembali ke alma mater saya.
Oke, Pak Prabowo, boleh tepuk tangan untuk Pak Prabowo lah ya.
Mungkin floor directornya lupa ya. Yo.
Ternyata Pak Prabowo itu lulusan Golkar ya.
Oke, pertanyaannya, apakah Prabowo itu masuk ke dalam strategi politik Jokowi?
Soalnya yang dilakukan semasa pilpres sangat kontras dengan langkah politiknya sekarang.
Saya kutip pepatah dari Tanzania Utara.
Dalam politik tidak ada kawan dan lawan yang abadi.
Ayo kita nostalgia dulu, gimana Prabowo Subianto waktu masih kencang-kencangnya mengkritik pemerintah.
Kalian mau dengar pemimpin politik Indonesia.
Ekonomi Indonesia baik.
5%
Kinan.
Menurun dari kakek.
Kita membangun banyak infrastruktur.
Yang akan kita bagi kartu-kartu.
Kita butuh pekerjaan, bukan kartu.
Wah, itu zaman-zaman lagi kencengnya di kampanye.
Kata pepatah Madura, people change.
Manusia itu bisa berubah.
Jangankan manusia, sertifikasi halal aja bisa berubah.
Dari MUI ke Kementerian Agama.
KPK aja bisa berubah.
Jadi kolektor OTT menjelang Undang-Undang KPK yang baru ditetapkan.
Layaknya tisu magic.
Pasti yang cowok-cowok tahu nih ya.
Segalanya bisa berubah dari petaka menjadi bahagia.
Berubah dari lemah jadi strong, jadi kuat.
Maksudnya dukungan kubu 02 yang dulu lemah.
Kini menjadi kuat ke pemerintahan Jokowi periode kedua.
Jangan saru dulu otaknya ya.
Semoga tak ada lagi serangan membabi buta.
Dan mengutamakan penyelesaian yang sejuk dan sentosa.
Kalau ada gesekan.
Kalau ada hal-hal yang tidak cocok di antara banyak pihak.
Para pimpinan harus selalu berusaha untuk menyelesaikannya dengan sejuk.
Oke, itulah sekelumit kisah tentang dua kubu yang berseteru yang kini mesra bersemi mungkin ya.
Tadi Mas Simbah yang pertama tadi ya.
Jadi kalau mau marah.
Marah sama Simbah.
Tuh Simba, jangan salahin saya.
Sebelum kita break dan masuk ke sesi dialog.
Kalau Demokrat, Gerindra dan PAN.
Bergabung ke koalisi Jokowi dan dapat jatah menteri.
Apa kira-kira reaksi Bu Mega ya?
Apakah masih sama atau berubah?
Nanti fakta politik yang menentukan.
Oke, kemesraan Jokowi dengan mantan oposisinya.
Melahirkan kekuatan baru yang seksi.
Apakah penggalangan ini mengancam demokrasi?
Tetap di Kupas Tuntas.